Jangan kasar kasar begitu dong.
Jadi anak-anak pada ketakutan ntar tuh.
Bawel amat sih, Mak.
Udah dibantuin kayak begini nih.
Udah capek bener nih.
Masih salah aja.
Bukannya terima kasih sama orang.
Bu Haji Maimunah kagak salah tuh.
Kan lagi jalanin hukuman.
Harusnya sih begitu.
Hukumannya kan baru berjalan hari ini.
Dengar tuh Bu Aji.
Kalau ngejalanin yang benar.
Jangan manyun aja.
Biar dapat berkah.
Ntar gak dapet pahala ya, tahu?
Agak baik ngomel-ngomel melulu.
Iya bener juga sih tuh.
Kita udah aus, udah lapar.
Tapi kagak dapet pahale.
Bener sialan nih si emak.
Habis deh gue diketawain.
Ngapain tuh di mari?
Dasar ibu-ibu bego.
Ini, Neng. Neng.
Nah, begitu badil.
Wajib salah nulis tuh.
Nama Fadil bukan Badil. Mau Badil kayak.
Mau badil kek, bodol kek, bedil kek.
Urusan Umi gak ada urusan.
Jangan kayak gitu dong, Bu Haji.
Nama orang jangan ganti-ganti.
Ih, salahnya sendiri.
Kenapa namanya susah-susah?
Bu Haji nggak sekolah ya?
Dah, gini-gini gua sekolahnya tinggi.
Tahu nggak lo?
Yang tinggi itu pohon kelapa.
Ini orang mau belajar ngaji.
Kenapa kayak meja prasmanan gitu?
Taruh, Pak, Pak.
Iya, satu-satu ini jatuh taruh.
Taruh, taruh.
Saya lagi sibuk ah.
Bengong, udah ini juga sekalian nih. Nih. Ya, ya, ya. Sekalian.
Aduh, gerakannya lama banget Mang Ojo ini.
Cepet, Mang, ayo gerakannya.
Udah.
iya udah atu atu atu atu
Atu-atu.
Ingat ya adik-adik.
Kalau datang ke pesantren kilatnya.
Jangan lupa bawa buku ikronya.
Iya, jangan lupa juga pakai seragamnya ya.
Dibaca ya, jangan lupa.
Makasih ya, Umi. Iya.
Ya udah, hati-hati pulangnya.
Seru ya, Lela.
Yuk kita catat-catat lagi yuk. Yuk.
Banyak juga yang datang.
Jadi kita bisa ngajarin anak-anak dengan kurikulum yang ada.
Jadi mereka cepat ngerti.
Kayak pelajaran di sekolah ya, Rum.
Kita juga nggak boleh melenceng terlalu jauh dari pelajaran sekolah.
Nanti takutnya mereka jadi nggak ngerti lagi.
Mak setuju tuh.
Dengan moto santai tapi serius.
Jadi nggak ngebebanin sama anak anak sekolah.
kalo gak ngebebanin sama anak anak sekolah
Thank you.
Haji Muhyiddin sama Kardun.
Apa hukumannya terlalu berat?
Apa?
Kayaknya malu-malu gitu menjalani.

Enggak.
abah sama umi emang

Emang harus kok dikasih hukuman seperti itu.
Jadi mereka itu bisa belajar saling menghargai.

Dan Rum juga seneng, Mak.
Abah sama Umi dapat hukuman seperti itu.
semoga jadi sama abah sama umi itu
Mendapatkan arti kebersamaan dalam berumah tangga.
Dan kebahagiaan karena saling tolong menolong.
Jadi bukan ngerasa dihukum.
Tapi ngerasa dihargai.
Baik.
Ibarat perang nih belum selesai.
Gue bener-bener kagak terima, lo tau gak lo?
Harga diri gue diinjek injek kayak begini.
Umi kok bengong sih?
Umi tadi dengerin kan apa yang Rum omongin?
Umi sih denger apa yang lo ngomongin.
Itu kan lo demen kalau lo ngelihat Abah sama Umi tuh kayak begini, iya kan?
Kok brosur malah dibuangin bukan dibagiin?
Siapa yang buangin?
saya yang ngebuangin
Jadi saya sebar-sebar dah.
Astagfirullahaladzim, Pak Haji Muhyiddin.
Kok malah dibuangin?
Nanti saya kasih tahu Haji Sulam, Pak Muhyiddin itu nggak bener ngejalanin hukuman.
Biar ditambah hukumannya.
Kurang ajar lu, dasar pengaduan.
Supaya Haji Muhyiddin benar melakukannya sesuai dengan perintah.
Gua nih udah capek, Jo.
Udah sore begini, gua masih berdiri di sini.
Ya namanya juga lagi dihukum.
Semangat atuh, semangat.
Saya teh tidak memfitnah seperti Haji Muhyiddin.
Buat apa saya menjalani hukuman?
Belagu banget lo.
Lihat aja ntar.
Kalau gua selesai hukuman, gua tuntut lo.
Pak Haji Muhyiddin, saya teh tidak sieun.
Selagi saya benar, saya tidak takut.
Tulis ya namanya sendiri.
Deh, kagak bisa nulis masuk pesantren.
Bantuin anak-anak yang kagak bisa ngisi pendaftarannya.
Yaudah sini deh, gua bantuin.
Jangan kasar kasar begitu dong.
Jadi anak-anak pada ketakutan ntar tuh.
Bawel amat sih, Mak.
Udah dibantuin kayak begini nih, udah capek bener nih.
Masih salah aja.
Bukannya terima kasih sama orang.
Bu Haji Maimunah kagak salah tuh ngomong mau ngebantuin.
Kan lagi jalan hukuman.
Harusnya sih begitu.
Hukumannya kan baru berjalan hari ini.
Dengar tuh Bu Aji.
Kalau ngejalanin yang benar.
Jangan manyun aja.
Biar dapat berkah.
Gak dapat pahala ya.
Iya bener juga sih tuh.
Kita udah aus, udah lapar, tapi kagak dapet pahala.
Bener sialan nih si emak.
Habis deh gue diketawain tuh di mari.
Saya aja begitu aja cuma sewot deh. Gua ini capek.
Masa jawara disuruh nyebar-nyebar brosur?
Bukan lu aja yang malu, gua juga malu.
Gua ini sebagai sesepuh, tahu lo?
Emang si Sulam kurang ajar ya.
Kita mesti bikin perhitungan nih, Pak Haji.
Gimana kalau seandainya kita kerjain dia?
Kurang ajar si Sulam.
Martabat kita udah diinjek-injek, Pak Haji.
Kita balas dendam.
Ame Sulam sama keluarganya.
Lu mau nggak masuk penjara?
Sekalian dikeroyok sama orang sekampung. Mau lo?
iya kagak mau sih
Ya kagak mau.

kita gak punya pilihan lain